Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi mencatat 764 kasus baru terkonfirmasi positif COVID-19 pada Sabtu 26 Juni 2021.
Dan untuk mengelaborasinya kita sudah terhubung dengan Wakil Ketua Satgas COVID-19 Kabupaten Bekasi,
Kombes Pol Hendra Gunawan. Selamat sore, Pak Hendra.
Selamat sore, Mbak.
Ya, baik. Gimana kabarnya Pak hari ini?
Sehat, alhamdulillah, alhamdulillah sehat.
Alhamdulillah, semoga selalu sehat ya Pak Hendra ya.
Pak Hendra, ini tercatat ini ada ratusan kasus baru COVID-19 yang muncul di Kabupaten Bekasi.
Lalu bagaimana penerapan PPKM Mikro di Kabupaten Bekasi sendiri hingga saat ini, Pak?
Ya, untuk saat ini, untuk kasus yang ada di Kabupaten Bekasi,
Tertanggal hari ini ya. Hari ini berdasarkan Pikokapsi itu sekitar 2.100-an ya.
Untuk kenaikan tertinggi ada di tanggal 20 memang, itu sekitar 344 kasus.
Ke arah sini alhamdulillah terjadi penurunan.
Untuk lonjakan kasus, ya, kenaikan pertambahan kasusnya itu sudah tidak eksponensial lagi.
Artinya kurvanya sedikit melandai.
Ini alhamdulillah dikarenakan adanya kebijakan PPKM Mikro yang ditingkatkan ya.
Di kami ada beberapa tempat yang kita.
Terapkan micro lockdown.
Sekitar 22 ya, 22 RT atau RW ya.
Ini sudah ada beberapa yang sudah dibuka micro lockdownnya.
Sekitar 7 tempat ya, 7 RT atau RW.
Jadi tersisa saat ini kurang lebih 15 tempat yang diterapkan micro lockdown.
berarti hingga saat ini masih ada lima belas rt rw yang menerapkan mikro lockdown
Yang menerapkan micro lockdown di Kabupaten Bekasi.
Lalu bagaimana Pak kabar warga-warga di sana yang terkena lockdown?
Ya, alhamdulillah terjadi penurunan kasus ya.
Karena memang kita lakukan pengawasan secara ketat.
Kita juga ada buku saku yang dikeluarkan oleh Mabes Polri, oleh Bapak Kapolri.
Buku saku itu tentang penerapan micro lockdown.
Dari perencanaannya, pelaksanaannya, sampai dengan pengawasan dan pengendaliannya.
Itu kita lakukan.
Persiapannya mulai dari peralatan ya.
Personil, kemudian fasilitas, kemudian metodenya yang harus dilakukan.
Ini kita siapkan secara matang.
Kemudian untuk pelaksanaannya juga seperti itu.
Dilakukan pengawasan oleh Satgas COVID sampai dengan tingkat RT dan RW.
Ini alhamdulillah seluruh masyarakat dan potensi masyarakat yang ada bahu-membahu.
Bersama dengan TNI dan Polri dan pemerintah daerah.
Menerapkan PPKM Mikro ini.
Oke, Pak, ini kan pasti tracing dan juga testing ini semakin digemburkan.
Apalagi masih ada 15 RT RW yang berada di zona yang di lockdown di Kabupaten Bekasi.
Lalu kalau misalnya untuk vaksin sendiri, Pak Hendra, ini apakah juga digempurkan di Kabupaten Bekasi?
Ya, kita ada 5 kecamatan yang cukup tinggi kasusnya.
Yang pertama adalah Cibitung.
Yang kemudian Tambun.
Maaf, Tambun Selatan.
Kemudian Serang Baru.
Ini kita gempur vaksin ke sana semua.
Untuk sementara ini ya.
Dan alhamdulillah memang terjadi pelandaian di tempat itu.
Tempat itu memang sebelumnya adalah epicentrum penyebaran penyakit di beberapa kecamatan lainnya.
Dan ini kita gempur vaksinasi.
Juga kita gempur 3T-nya, Mbak.
Artinya kita gempur juga.
Testingnya kita masifkan.
Jadi ketika ada lonjakan kasus, walaupun hanya zona kuning atau zona orange ya, ini kita gempur di sana.
Dan treatmentnya juga kita nggak kalah tingkatkannya gitu.
Jadi kita sudah berdayakan 3 hotel.
Kemudian beberapa tempat isolasi mandiri di lingkungan desa maupun lingkungan RW.
Untuk memisahkan mereka yang sehat dengan yang sakit.
Kemudian juga kita bantu lumbung pangan kepada mereka yang isolasi mandiri.
Agar mereka tidak ke mana mana untuk memenuhi kebutuhan pangannya.
Ini sehingga bisa memutus rantai penyebaran COVID-19 di lapangan ya.
Ini kan penggempuran vaksin.
Yang memang masih digencar oleh pemerintah.
Dan juga kita tahu ini masih banyak warga yang menolak vaksin.
Apakah Pak Hendra ini menemukan masih adanya warga yang menolak untuk divaksin di sana?
Karena sosialisasi pemerintah pusat maupun sampai pemerintah kabupaten dan RT RW.
Ini di kami belum menemukan Ibu.
Bahkan kami berduyun-duyun masyarakat untuk minta vaksin.
Kita alokasikan dengan di daerah-daerah yang memang yang tadi yang saya bilang merah sebagai epicentrum.
Namun kami akan menyelenggarakan setiap polsek itu ada gerai vaksinasi.
Rencananya ke depan lagi kita siapkan perencanaannya seperti apa.
Kemudian di setiap daerah-daerah merah ini tidak hanya satu titik vaksinasi.
Tapi bisa kita laksanakan 2 sampai 3 vaksinasi.
Dalam rangka HUT Bhayangkara juga.
Kita lakukan vaksinasi massal nih Mbak.
Kalau untuk sekarang sendiri sudah ada berapa banyak, Pak, warga yang telah divaksinasi?
Dan berapa target perharinya nantinya?
Untuk kami target per hari direncanakan sekitar 5.000 per hari.
Ini dibagi dari 10 titik.
Bekerja sama dengan Dinas Kesehatan.
Bekerja sama dengan TNI, dengan desa dan relawan.
Karena ini butuh tenaga kesehatan yang cukup banyak ya.
Dan relawan cukup banyak.
Satu tim itu, maaf, satu titik itu 500 vaksin yang akan diberikan itu memerlukan 5 tim.
Satu tim terdiri sekitar 12 orang.
Ini kita sudah rencanakan semua, insya Allah minggu depan akan kita laksanakan itu.
Saya doakan agar cepat terlaksana ya Pak.
Vaksinasi targetnya.
Lalu terkait dengan rumah sakit sendiri, Pak.
Kita juga tahu Pak, rumah sakit di seluruh Indonesia ini sedang kewalahan.
Bagaimana dengan kondisi rumah sakit di Kabupaten Bekasi sendiri?
Ini di sana apakah ada rencana untuk menambah fasilitas untuk karantina?
Kami kemarin hari Sabtu ya bersama dengan Bupati, Dandim, Kepala Dinas Kesehatan.
Direktur Rumah Sakit, RSUD.
Dan Ketua Asosiasi Rumah Sakit Swasta Indonesia di Bekasi.
Ini kita melakukan rapat walaupun melalui Zoom meeting.
Tapi alhamdulillah menemui kesepakatan untuk meningkatkan kapasitas pelayanan kesehatan pasien COVID-19.
Di RSUD sendiri, alhamdulillah dari 69 sekarang sudah melayani 160 pasien COVID-19.
Bahkan akan ditingkatkan lagi.
Dan saat ini RSUD tidak melayani pasien umum dan ditambahkan atau difokuskan untuk pelayanan pasien COVID-19.
Kemudian untuk rumah sakit swasta kita ada 44 rumah sakit rujukan.
Ini masih dalam progres ya, dalam progres.
Kapasitas yang ada saat ini 1.411 kalau tidak salah.
Ini akan menambahkan pelayanan kesehatan.

Selain itu juga, maaf, untuk rumah sakit kita kurangi bebannya dengan menyiapkan karantina terpusat atau isolasi terpusat.
Iya, Pak Hendra, apakah Anda masih bersama kami, Pak?
Nanti kita akan mencoba untuk menghubungi kembali Kombes Pol Hendra Gunawan selaku Satgas COVID-19 di Kabupaten Bekasi.